Ya, tak hanya kebutuhan akan bahan pokok, warga juga rela mengantri demi mendapatkan pakaian murah.
Di Surabaya, warga serbu operasi pasar baju bekas murah layak pakai yang digelar salah satu tempat peribadatan.
Baju bekas layak pakai berbagai merek ternama hanya dihargai 5 hingga 70 ribu rupiah saja.
Warga berburu baju bekas ini untuk dipakai saat Lebaran nanti.
Jelang Lebaran, kebutuhan warga mulai meningkat di tengah himpitan ekonomi yang semakin sulit.
Tak terkecuali kebutuhan pakaian baru yang akan dipakai untuk merayakan Lebaran.
Untuk memenuhi kebutuhan sebagian masyarakat yang kurang beruntung di Surabaya, Jawa Timur.
Komunitas Wanita Bijak Lajang Surabaya gelar operasi pasar baju bekas murah layak pakai.
Harga baju berbagai merek ternama yang seharusnya di toko baju berharga hingga ratusan ribu rupiah.
Hanya dihargai Rp5.000 hingga Rp70.000 saja.
Tak pelak, warga pun langsung berbondong-bondong menyerbu operasi yang terdiri dari pakaian santai hingga gaun.
Yang cocok dipakai nanti saat Lebaran.
Bahkan sejumlah ibu rumah tangga sudah padati stand pakaian murah ini sejak stand belum dibuka.
Ini juga modis, Mbak. Ah, Bajunya bermerek, harganya juga murah, ya kan? Terus uang yang kita beli bisa untuk nanti anak kuliah lainnya atau untuk pendidikan gitu ya, Mbak. yang lainnya. Nah, ini kan jelang Lebaran juga nih Bu, dengan pasar murah seperti ini gimana Bu?
Kegiatan yang dilakukan setiap tahun ini selalu dinanti oleh warga karena harga yang relatif murah.
Kegiatan sosial ini menjadi bentuk kepedulian, apalagi di momen Lebaran selalu identik dengan tingginya kebutuhan warga.
Sementara ratusan baju bekas ini didapatkan dari sumbangan para relawan.
Karena kan kalau mau lebaran.
Kan orang belanja gitu.
Mungkin daripada beli barang yang baru, kami punya barang yang bagus juga gitu.
Jadi dengan harga lebih murah, masyarakat bisa dapat baju.
Lebaran memang tidak selamanya harus membeli baju baru.
Baju bekas yang layak pakai pun bisa dibeli dan tak kalah modisnya dengan baju baru.
Asalkan pintar memilih desain yang cocok saat dikenakan Lebaran nanti.
Francisca Wijaya, Surabaya.